Untuk yang sekarang kriteria relawan tentu yang kita
Menggunakan yang dewasa dulu ya.
Jadi prinsipnya adalah.
Dewasa dan tentu.
Juga tidak punya.
Mutlaknya yang harus diberikan.
Usia dan lain-lainnya tentu.
Kawan-kawan di Dr. Soetomo yang jauh.
Lebih paham. Tapi setidaknya.
Dua ini, yakni.
Dewasa, artinya dewasa itu.
Berarti 18 tahun ke atas.
Kemudian tidak punya.
Komorbid atau penyakit.
Tertentu yang nanti akan.